Inilah aktivitas ibu-ibu di Kelurahan Betet, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri.
Sejak pagi, mereka sibuk memilah dan memilih cabai sebagai bahan untuk pembuatan sambal pecel milik Budi Handayani.
Cara membuatnya cukup sederhana.
Pertama, kacang tanah digilas dengan plat besi, guna memisahkan kacang dengan kulit arinya.
Karena kulit ari pada kacang bisa menyebabkan rasa sambal pecel menjadi pahit.
Selain cabai dan kacang, bahan-bahan lain untuk proses pembuatan sambal pecel.
Yakni gula jawa, daun jeruk nipis, dan garam.
Selanjutnya, seluruh bahan digiling untuk menjadi sambal pecel.
Industri sambal pecel ini sengaja memberdayakan ibu-ibu yang sudah lanjut usia.
Guna membantu mereka mendapatkan penghasilan tambahan bagi keluarganya.
Untuk menjajankan cucunya daripada nganggur di rumah.
dalam sehari budi bisa membuatnya
Bisa menghasilkan 1 kuintal sambal pecel siap edar.
Sambal pecel milik Budi ini dikirim ke sejumlah kota besar.
Seperti Malang, Surabaya, hingga ke Jabodetabek.
Bahkan pengiriman sambal pecel juga sampai ke luar negeri, khususnya Hong Kong dan Dubai.
Di masa pandemi saat ini, justru pesanan meningkat hingga 70%.
Hanya saya membuat sambal pecel dari situ karena bahan nggak pernah telat gitu.
Terus untuk karyawan di sekitar kanan kiri yang saya rekrut.
Ada karyawan ibu-ibu yang rata.
Rata adalah pensiunan.
Biasanya di perusahaan lain atau di instansi lain.
Sehingga saya berpikiran untuk memberdayakan mereka.
Untuk bisa bekerja di sini untuk menambah penghasilan.
Sambal pecel per kilogramnya dijual seharga Rp40.000.
Dalam satu bulan, omset penjualan sambal pecel ini mampu mencapai puluhan juta rupiah.
Fadli Rahmawan, kontributor Kediri, Jawa Timur.